Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan mengungkap kemungkinan partainya mencalonkan politisi Golkar Ridwan Kamil di Pilkada Jakarta.
Zulhas menyebut Ridwan kemungkinan tak maju di Pilkada Jawa Barat tetapi di Pilkada Jakarta.
Zulhas menyebut sejumlah kader PAN yang dianggap cocok maju di Pilkada Jakarta.
Antara lain putrinya Zita Anjani, Sigit Purnomo atau biasa yang dikenal sebagai Pasha Ungu, dan Eko Hendro Purnomo atau Eko Patrio.
Namun Zulhas juga menyebut kemungkinan dukungan PAN untuk Ridwan Kamil.
Menurut Zulhas, mantan gubernur Jawa Barat itu tak akan maju di Pilkada Jawa Barat melainkan di Jakarta.